Terkait rencana pembangunan tanggul pencegah banjirop di Muara Angke.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan merelokasi lebih dari 200 kepala keluarga.
Kampung Baru, Muara Angke, Jakarta Utara.
Namun hingga Jumat siang, warga belum mengetahui kapan relokasi akan dilakukan.
Dan ke mana mereka akan dipindahkan?
Inilah kawasan Kampung Baru Muara Angke, kawasan yang padat dengan penduduk.
Dan rumah yang semi permanennya ini akan tampak jauh berbeda dalam beberapa waktu ke depan.
Mengingat adanya relokasi yang rencananya akan dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk merelokasi warga di sini dan akan membuatkan tanggul.
Untuk itu saya akan mengajak Anda melihat bagaimana lokasi nantinya akan dibangun tanggul.
Di kawasan Kampung Baru Muara Angke ini saat ini.
Ini Anda bisa langsung melihat bagaimana tanggul yang ada saat ini.
Rencananya nanti ke depan pemerintah akan membangun tanggul setinggi 3,8 meter.
Untuk nanti menangkal air laut yang masuk ke darat.

Dan kalau menyusuri ke dalam ini juga cukup sempit dan jika dilihat.
Seperti tidak ada jarak antara pemukiman yang satu dengan yang lain.
Rata-rata luas tempat yang mereka tempati adalah sekitar 3 kali 3 meter persegi.
Dan untuk mengetahui bagaimana sebenarnya respon mereka warga di sini.
Terkait dengan rencana relokasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Saya akan menanyakan pada salah satu warga.
Selamat siang, Ibu.
Bagaimana, apakah sampai saat ini surat peringatan sudah Ibu terima dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Belum sih kayaknya.
Pengennya sih memilih di sini gitu.
Ya saya mah tergantung orang banyak aja deh ya.
Maksudnya memang sih pengennya kita di sini.
Masalahnya kan pencariannya kan di sini.
Suami-suami kita kan nyari duitnya di sini gitu loh.
Kalau memangnya tanah ini mau dipakai dengan pemerintah, ya tempatin kami di mana gitu.
Berarti sampai saat ini jika nantinya akan diketahui.
Di mana Anda akan direlokasi akan menerima saja?
Nggak tahu ya, kalau saya sih di mana aja terima.
Cuma saya kan menurut teman-teman aja, teman-teman maunya jangan jauh-jauh gitu.
Maunya ditempati usaha sini.
Kalau saya mau dapat rusun di mana juga pasti mau kan.
Saya kan tergantung teman-teman ya, kan dia usahanya pada di sini semua.
Jadi dia maunya tuh rusunnya ya kalau bisa dekat-dekat sini lah gitu.
Anda sudah membuat rencana ke depannya jika nantinya akan direlokasi?
Rencana ke depannya sih belum tahu ya.
Dan apakah sudah ada hasil dari pertemuan beberapa warga kemarin ke balai kota?
Waktu ke balai kota kemarin memang saya nggak ikut, nggak tahu hasilnya sih.
Tapi sudah ada informasi? Ada.
Informasi sih katanya deket-deket.
Ya nggak tahu juga lah, belum masih simpang siur gitulah beritanya.
Dan itu tadi salah satu alasan mereka memang masih menempati lokasi di sini.
Walaupun sudah beredar kabar bahwa akan direlokasi.
Dan memang kebanyakan dari mereka sebagian besar yang saya temui di sini.
Belum mengetahui bagaimana rencana mereka.
Ke depannya untuk melanjutkan hidup setelah tempat yang biasanya mereka tempati.
Untuk sebagai tempat tinggal akan digusur.
Lady Malino, Jakarta.